Tentang ini macam-macam juga, Pak.
Jangan-jangan memang ada motif politik.
Ingin menyingkirkan Sri Mulyani.
Sebab ada isu kan, Pak.
Sri Mulyani Menkeu menolak rencana beli minyak Rusia.
Banyak pejabat yang tidak suka.
Banyak pembantu yang lain juga yang tidak suka Pak Mahfud.
Jangan-jangan itu kembali lagi tadi.
Membuat ini semua tidak jelas.
Bikin kami punya spekulasi macam-macam ke mana-mana.
Apa ini sebetulnya?
Kemudian tadi disinggung juga.
Jangan-jangan ini berkaitan dulu dengan impor emas itu.
Yang tadi Bapak singgung.
Kita dapat juga datanya, Pak.
Tapi sedikit-sedikit dia.
Kalau Bapak kan mungkin tebal-tebal informasinya.
Kami sedikit-sedikit ada informasi yang dihembuskan.
Kita tidak tahu juga.
Siapa yang disentuh?
Bapak tahu oligarki.
Memang kelompok ini tidak suka Sri Mulyani lagi menjadi Menkeu menjelang 2024.
Sekali lagi ini spekulasi kami yang.
Apalagi di luar tembok kekuasaan ini.